Saya tentu akan menjawab sesuai dengan kapasitas saya.
Sebagai anggota Komisi 8 DPR RI.
Dan tidak akan menjawab hal hal yang tidak terkait dengan mitra kami.
Karena sebagai saksi fakta tentu saya menyampaikan fakta dari apa yang saya alami.
Kecuali kalau diizinkan saya bicara dalam kapasitas sebagai apa namanya seperti tim saksi ahli.
Saksi biasa. Siap, yang mulia. Terima kasih.
Yang mulia, seperti yang saya sampaikan tadi bahwa.
Menjawab Profesor Yusril Ihza Mahendra terkait dengan bantuan El Nino.
Bantuan El Nino ini juga berasal dari kebijakan automatic adjustment.
Dari kebijakan tahun 2021.
Di dalam pembahasan tentang bantuan BLT El Nino ini.
Menteri Sosial yang rapat dengan kami tanggal 7 November tahun 2022.
Di dalam rapat di Komisi 8.
Bahwa kebijakan tentang bantuan El Nino ini menggunakan.
Mekanisme penganggaran dari automatic adjustment dan diambil dari BA Bun.
Tentu dasarnya kita pertanyakan.
Dasarnya adalah Undang Undang Nomor 28 Tahun 2002.
Tentang APBN tahun anggaran 2022.
Yang disebut dengan automatic adjustment.
Dengan adanya kebijakan tersebut.
Maka pemerintah memiliki keleluasan untuk menyesuaikan anggaran.
Terutama dalam konteks bantuan El Nino tersebut.
Kementerian Sosial, dan saya kira tadi saya menayangkan.
Tentang kesimpulan rapat kerja tersebut.
Bahwa anggarannya itu disampaikan sebesar 12 triliun.
Ya, didiskusikan selama 2 bulan.
Yaitu bulan November dan bulan Desember.
Nah, pada saat disampaikan di dalam rapat tersebut.
Pertama tentu Bu Mensos menyampaikan bahwa ini adalah penugasan dari rapat terbatas.
Dan di situ kami eksplorasi.
Atau kami membahas apa alasannya.
Salah satu alasan yang disampaikan tentu.
Bahwa alasannya adalah karena dampak dari perubahan iklim.
Yang menyebabkan ya terjadinya.
Dan tentu nanti berimplikasi terhadap masa panen.
Tentu kami sekali lagi.
Melalui proses kami tidak perlu sampaikan bagaimana perdebatan dari masing masing fraksi.
Terkait dengan kebijakan tersebut.
Tapi memang kami merasakan bahwa.
Di masyarakat terkait dengan masa tanam itu mengalami.
Masa mundur yang seharusnya bulan Desember.
Sehingga ini berakibat terhadap akses masyarakat terhadap kebutuhan seperti kebutuhan bahan pokok.
Dan ini tentu akan berakibat kepada inflasi di tengah masyarakat.
Oleh karena itu, atas dasar itulah kemudian kami.
Saya kira kalau karena itu tidak perlu disetujui sifatnya.
Tetapi kami memberikan satu apa namanya.
Wanti warning agar BLT El Nino ini betul-betul bisa disalurkan sebagaimana mestinya.
Jumlah penerimanya sebesar 18,8 juta KPM.
Yang diberikan baik secara cash transfer maupun melalui PT Pos.
Apakah presiden memiliki alokasi dana khusus terkait dengan misalnya banpres?
Saya terus terang saya tidak tahu karena bukan komisi kami.
Tetapi masa seorang menteri saja punya anggaran operasional?
Beliau seharusnya juga memiliki kewenangan atau memiliki alokasi dana tertentu untuk bantuan seperti itu.
Tentu kami tidak bisa menjawab lebih pasti.
Apakah seorang presiden secara kelembagaan memiliki anggaran khusus terkait dengan itu?
Karena program reguler tentu ini adalah tanggung jawab kementerian.
Itu adalah mereka yang memang terdata di dalam DTKS.
Jadi katakanlah di dalam satu penyerahan simbolik dikumpulkan KPM KPM yang telah terdata.
Ya, tidak bisa diawurkan begitu saja.
Tetapi dia dikumpulkan dengan memang sudah terdaftar sebagai penerima bantuan yang ada di dalam.
Jadi saya kira terkait dengan peran presiden tentu kita harus lihat dalam konteks bagaimana memastikan.
Agar program program tersebut betul betul bisa disalurkan dengan sebaik baiknya.
Nah, terkait dengan automatic adjustment.
Tadi saya menjawab juga pertanyaan dari Pak Hotman.
Sesungguhnya automatic adjustment itu bukan hanya terjadi.
Sekaligus juga saya menjawab terkait dengan pertanyaan BLT BBM.
Di tahun 2022 tanggal 1 September.
Kami juga membahas secara khusus di Komisi 8 tentang BLT BBM dan BLT BBM dan minyak goreng.
Inilah yang kita sebut sebagai.
Bantuan dalam kondisi tertentu.
Jadi walaupun di dalam undang-undang baik nomor 28 tahun 2022 maupun tahun 2020.
Jelas saya kira ini bisa menjadi sebuah dasar hukum.
Bagi pemerintah untuk mengambil kebijakan berdasarkan rujukan undang undang ini.
Dan memang tidak dijelaskan di sini ya.
Penyelesaian anggaran tersebut memang menjadi hak pemerintah.
Walaupun pelaksanaan dari misalnya program bantuan sosial.
Itu dibahas bersama juga dengan kami.
Memperjelas automatic adjustment itu sudah berlangsung berapa tahun?
Dari dulu atau gimana? Atau hanya 2 tahun ini?
Saya terus terang saja.
Kalau era Covid kita memiliki undang-undang sendiri terkait dengan.
Saya lupa undang RUU apa, undang-undang tentang.
Itu kan jelas bahwa pemerintah diberikan fleksibilitas untuk.
Yang disebut dengan pen itu.
Program pemulihan ekonomi nasional.
Nah, yang saya bawa di sini adalah Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2000.
Dan Undang Undang Nomor 28 Tahun 2002.
Ini jelas merupakan automatic adjustment.
Sebuah penyesuaian anggaran disebabkan karena dalam bahasa undang undangnya adalah.
Pemerintah dapat menempuh langkah kebijakan yang berkaitan dengan pendapatan negara.
Belanja negara dan atau pembiayaan anggaran untuk menghadapi ancaman yang membahayakan.
Perekonomian nasional dan atau.
Ini jelas saya kira apa namanya yang menjadi dasar hukum dalam konteks automatic adjustment ini.
Izin saya itu Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2020. Yang mulia, saya mau minta penegasan.
Tentang penetapan Perpu nomor 1 tahun 2020.
Saya hanya ingin minta penegasan, bukan bertanya yang baru.
Saya mohon penegasan saja dari Pak Aceh.
Apa namanya, adjustment tadi itu.
Sebenarnya datang dari Menteri Sosial ke DPR.
Dan yang kedua, terjadilah perubahan jumlah bantuan untuk El Nino.
Tapi bantuan itu seluruhnya dilakukan melalui bank transfer dan post wesel seperti itu.
Jadi Kementerian Sosial menyampaikan surat kepada Komisi 8.
Terkait dengan adanya hasil rapat kabinet terkait dengan kebijakan BLT El Nino ini.
Sehingga kami mengundang Kementerian Sosial untuk membahas.
Di dalam rapat kerja tersebut yang tertanggal 7 November.
Pertanggungjawaban dari Kementerian Sosial.
Tentu karena dia punya mitra Komisi 8.
Ya, beliau menyampaikan di dalam rapat Komisi 8 tersebut.
Dan kemudian disepakati bahwa memang proses penyaluran bantuannya itu.
Yaitu dengan cash transfer dan juga melalui PT Pos.
Nah, cash transfer dan PT Pos ini.
Ini sama dengan bantuan reguler.
Yaitu program bantuan pangan non tunai atau yang disebut dengan kartu sembako.
Menjawab pertanyaan dari Pak Refli Harun.
Memang harus kami akui.
Saya kira kita tidak bisa.
Banyak saya kira teman teman kami di komisi komisi yang lain.
Yang mencoba memanfaatkan mitra mitranya dalam konteks bagaimana membangun insentif elektoral tersebut.
Kalau ditanya kepada saya sendiri apakah saya mengkampanyekan.
Karena saya merasa bahwa kami tidak pada tempatnya.
Untuk menggunakan program program ini untuk kepentingan capres.
Dan itu bisa disampaikan kepada.
Bisa dicek kepada masyarakat yang mengikuti program program kami.
Pernyataan ketua umum kami, Pak Erlangga Hartarto.
Bahwa saya beberapa kali juga mendampingi beliau.
Untuk mengikuti kegiatan dalam konteks bagaimana memastikan program bantuan pangan tersebut diberikan kepada masyarakat.
Di situ ada Bulog.
Di situ ada Badan Pangan Nasional.
Tapi memang tidak ada Kementerian Sosial.
Dalam kapasitas kami tentu di situ.
Sebagai pimpinan Komisi 8 dan juga sebagai kader partai.
Daripada misalnya Pak Erlangga mengatakan ini bantuan dari Menko.
Nanti dianggapnya politisasi untuk Partai Golkar, Pak.
Apa yang disampaikan oleh Pak Erlangga.
Tentu beliau yang selama ini juga memiliki inisiatif untuk mengambil kebijakan kebijakan tertinggi.
Saya kira ini perdebatan yang selalu muncul dalam pembahasan di Komisi 8.
Apakah konsepnya adalah charity?
Atau konsepnya adalah empowerment.
Ada kelompok masyarakat yang tidak bisa diberdayakan, Pak.
Kelompok-kelompok yang memang atensi.
Atau memang masyarakat yang memerlukan bantuan secara langsung.
Misalnya dalam kondisi bencana.
Saya kira kita juga harus mengklarifikasi.
Pemerintah sendiri saya kira punya program program yang konteksnya adalah bagaimana melakukan empowerment.
Di Komisi 8 kita ada program yang disebut dengan.
Dalam konteks bagaimana memberdayakan UMKM agar mereka.
Yang saya maksudkan bukan empowerment, Pak Aceh.
Jadi ya agak beda konsep empowerment dengan entitlement.
Saya sih kalau boleh sedikit saya 1 menit saja.
Tadi Pak Aceh sudah bicara mengenai beberapa hal.
Tapi saya punya pengalaman 5 tahun di Norwegia.
Negara yang disebut sebagai welfare state.
Dan saya kira kalau bisa konsep entitlement ini akan lebih ya menjamin tidak terjadinya politisasi.
Dan kita bisa rumuskan lebih jauh bahwa ada yang betul-betul tidak bisa diperdayakan.
Saya kira sih jawaban untuk pertanyaan seperti itu.
Saya bisa ambilkan contohnya, tapi mungkin waktunya tidak cukup dalam kesempatan ini.
Nanti Pak Aceh, nanti Bang Mulia, nanti kalau sudah selesai sengkarut ini.
Nanti diundang saja ke Komisi 8, apa ide beliau tentang ini ke depan.
Saya kira juga sama apa yang saya sampaikan dari Pak Magdir ya.
Terkait dengan cadangan pangan dan lain lain.
Yang memang dalam pandangan pemerintah ketika terutama Kementerian Sosial menyampaikan tentang alasan.
Kenapa mesti ada BLT El Nino?
Atau itu karena situasi yang memang mendorong agar kebijakan menjaga daya beli masyarakat ya.
Mendorong agar masyarakat dapat memenuhi kebutuhan kebutuhan dasarnya lebih dimudahkan begitu.
Terkait dengan kebutuhan cadangan pangan beras tersebut.
Nah, tentu DTKS ini atau data terpadu kesejahteraan sosial ini adalah
Para penerima bantuan sosial yang jelas sekali mereka memiliki kriteria kriteria yang telah ditetapkan.
Misalnya dari segi pendapatan, dari segi dilihat dari rumahnya.
Dilihat dari kondisi MCK nya dan lain sebagainya.
Itu semua tentu ada kriteria kriteria tertentu dari penerima bantuan.
Sebelum pemilu, apakah itu termasuk orang orang yang termasuk dalam DTKS?
Waktu Jokowi datang secara simbolik, apakah orang-orang yang dikasih itu adalah yang termasuk dalam DTKS?
Pak Horman nanti kalau mau tanya ke saya dulu, izin saya baru boleh tanya.
Saya terus terang saja Pak Hotman, saya tidak tahu tentang kejadian yang ada di Jawa Tengah tersebut.
Tetapi saya beberapa kali ikut serta di.
Dengan mengumpulkan para penerima bantuan dari BLT PKH tersebut.
Jadi orangnya sudah ada, dia adalah penerima.
Nah, apakah Komisi 8 melakukan evaluasi terhadap berbagai program tersebut?
Termasuk memastikan agar penerima bantuannya tersebut tepat sasaran.
Karena salah satu masalah yang sering dihadapi di dalam konteks penyaluran bantuan sosial itu adalah soal data.
Maka kami di Komisi 8 juga pernah membuat panitia kerja verifikasi dan validasi data kemiskinan.
Agar betul betul bantuan sosial tersebut tepat sasaran, tepat guna.
Dan sesuai dengan apa yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Agak disederhanakan Pak Aceh.
Dari hakim ada tiga pertanyaan tadi.
Di besok masih ada pendalaman, jadi mohon bersabar Pak Magdir.
Kalau semuanya dikasih kesempatan nanti di situ minta juga repot kita.
Ini banyak yang belum sholat asar ini termasuk para hakim.
Ya. Yang mulia Pak Arsul, senior saya yang hebat.
pak arsul senior saya yang hebat
Tentu Pak Asrul lebih berpengalaman dibandingkan dengan kami di DPR.
Tetapi ketika tadi saya menyampaikan ini ada dua undang undang yang mendasari dari automatic adjustment.
Termasuk juga tadi yang disampaikan soal perpres terkait dengan kesejahteraan sosial.
Tapi saya ingin menegaskan yang mulia bahwa tentang pelindungan sosial ini.
Merupakan belanja menurut fungsi.
Jadi bukan belanja berdasarkan atas institusional.
Karena di sini pula bahwa soal perlindungan sosial ini adalah tugas negara yang lintas sektoral.
Bukan hanya pada kementerian tertentu, tetapi harus melibatkan berbagai kementerian dan lembaga lembaga yang lain.
Tadi kalau kita masih menyebut bahwa perlindungan bantuan sosial 497 triliun.
Ya, bantuan sosial apa yang disampaikan oleh Kementerian Sosial.
Dan apa yang menjadi tugas dari Kementerian Kesehatan, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan?
Nah, itulah yang disebut dengan bantuan sosial.
Subsidi bukan bagian dari bantuan sosial.
Payung besarnya adalah perlindungan sosial.
Karena fungsi dari bantuan sosial efeknya beda.
Fungsi dari jaminan sosial efeknya juga beda.
Fungsi dari perlindungan sosial juga subsidi konteksnya juga beda.
Jadi saya kira kita harus lihat bahwa ini adalah yang mulia merupakan fungsi.
Kemudian yang mulia Pak Guntur.
Beliau mempertanyakan kepada kami terkait dengan tadi.
Apakah di dalam proses metode penyalurannya tersebut?
Memang kan ada dua tadi, Pak.
Ada cash transfer, ada penyalurannya melalui PT Pos.
Nah, yang PT Pos ini ya itu kami bisa hadir pada saat penyalurannya.
Mengundang KPM ke pos, lalu kami hadir di situ.
Atau PT Pos mengundang KPM nya.
Itu di kantor-kantor desa kita hadir di situ.
Untuk atas nama pengawasan, Pak.
Sekali lagi, atas nama pengawasan.
Ya, itu kalau ada alhamdulillah.
Nah, terakhir dari Yang Mulia Ibu Eni.
Ada anggaran perlindungan sosial yang lain yang lebih besar.
Sebesar 53,1 triliun.
Kalau kita lihat catatannya adalah untuk bencana.
Untuk iuran JKP, untuk bansos lainnya.
Untuk cadangan penanggulangan bencana.
Dan belanja lainnya yang belum dialokasikan.
Ini konteksnya juga saya kira kita tahu.
Bahwa kita ini kerap kali suka terjadi bencana.
Tentu mesti ada satu.
Fleksibilitas anggaran pada saat menghadapi.
Terima kasih Pak Aceh. Pak Wahid, silakan.
Yang mulia, pertanyaan saya belum dijawab tadi.
Pertanyaan saya bahwa ada situasi kegentingan apa?
Yang adjustment tadi itu digunakan.
Apa justifikasinya itu yang ditanya oleh Pak Sira tadi?
Salah satu yang disampaikan oleh pemerintah kepada kami.
Adalah soal mitigasi El Nino itu memang terjadi di masyarakat.
Itu membuat masyarakat menjadi sulit untuk mendapatkan ketersediaan beras.
Inflasi kalau tidak ditahan melalui beras.
Tetapi kita mendapatkan banyak informasi.
Bahwa memang kondisi kalau tidak ditahan dengan bantuan sosial.
Inflasi akan mengalami kenaikan.
Oke, terima kasih Pak Wahid.
Untuk pertanyaan yang mulia.
Yang kedua kaitannya dengan pertanyaan Pak Rafli.
Yaitu kaitannya dengan pemberian bantuan ikut menyerahkan.
Kami sebenarnya dalam penyerahan ikut menyerahkan bantuan.
Kepada daerah pemilihan masing masing.
Itu tidak hanya kami dengan Pak Aceh.
Fraksi yang ada di Komisi 8 ikut menyerahkan.
Jadi tidak hanya kami sendiri.
Itu di daerah itu ada panwas.
Jadi tidak mungkin kami ini akan menyebutkan untuk pemilihan salah satu capres.
Atau kami diri sendiri, tidak mungkin.
Bahwa kami hanya untuk menyerahkan sebagai tadi disampaikan oleh Pak Aceh.
Yaitu ikut mengawasi daripada penyerahan bantuan.
Pentingnya pertemuan sore ini itu juga membantu kami.
Kami sedang mempersiapkan bahan sebetulnya untuk berdiskusi dengan empat menteri besok.
Jadi pertanyaan dari pemohon satu, pemohon dua.
Penjelasan dari Pak Aceh, Pak Wahid.
Juga apa yang disampaikan oleh kuasa pihak terkait.
Itu akan kita susun malam ini menjadi bahan yang nanti besok didalami kepada empat menteri.
Sesi saya selesai dan saya kembalikan kepada Pak Ketua.
Ke Pak Aceh dan Pak Wahid, terima kasih.
Mudah-mudahan bermanfaat untuk pengambilan putusan.
Yang mulia, yang mulia.
Ada sedikit permohonan kami melalui yang kami sampaikan kepada pemohon satu, pemohon dua.
Begini yang mulia, kita kan sudah bersidang begitu lama.
Dan semua bukti bukti sudah disampaikan, saksi saksi sudah diperiksa.
Dan kita tahu ini adalah sengketa mengenai soal perhitungan suara.
Kami ingin mau bertanya kepada pemohon satu dan pemohon dua melalui majelis.
Apakah sudah sampai sekarang ini pemohon satu bisa menjelaskan kepada kami atau pada persidangan ini?
Sebenarnya berapa sebenarnya jumlah suara yang menurut pemohon yang disekretariat?
apakah sudah sampai sekarang ini pemohon satu bisa menjelaskan kepada kami atau pada persidangan ini

nanti nanti ini nanti kami akan break dulu setelah pak aceh dan pak wahid meninggalkan ruangan
Kita sholat asar dulu dan mungkin baru kita buka kembali di setelah buka puasa pukul.
19.30.
Oke, Pak Aceh terima kasih ya dengan Pak Wahid sudah bisa meninggalkan tempat.
Dan untuk memberi kesempatan sholat asar dan sekaligus buka puasa.
Sidang diskorsing sampai dengan pukul.